Seandainya dari dulu Nino bisa bersikap seperti itu ke Elsa.
Mungkin sampai sekarang mereka masih bersama.
Dan gak akan ada lagi orang lain di hati mereka.
Sehingga mereka bisa hidup bahagia sampai sekarang.
Kedatangan kita kemari karena.
Kalau memang diizinkan.
Kita ingin meminta data lengkap.
Tentang saudara Lucky ini, Pak.
Dan hari ini katanya hari terakhir dia ujian.
Tapi kamu gak usah khawatir.
Rena dapat nilai bagus kok.
Dan semalam juga saya udah ngajarin.
Untuk ujian hari ini.
Jam besuk pasien sudah habis.
Saya diusir lagi.
Tapi saya nunggu kamu di depan kok.
Nanti kalau udah boleh masuk lagi saya datang lagi ke sini.
Saya masuk lagi ke dalam.
Kalau udah capek tidur bangun ya.
Tadi kamu dengarkan.
Kamu harus banyak istirahat.
Jadi mendingan kamu istirahat aja ya.
Tapi kan aku harus jagain Elsa, Pak.
Kamu bilang kamu semangat.
Untuk sembuh.
Ya harus ikuti dong.
Arahan dokter apa?
Kalau kamu jagain Elsa.
Kapan waktu istirahatnya?
Temenin kamu istirahat di rumah.
Elsa yang jagain siapa?
Nanti papa telepon rumah sakit.
Untuk minta suster satu nemenin Elsa.
Jadi Elsa nggak sendirian.
Elsa kan kondisinya seperti itu.
Kita nggak bisa cuma ngandelin suster aja.
Harus ada orang.
Ya mau siapa?
Atau Bu Chandra.
Kalau Nino kan nggak mungkin.
Daripada nggak ada yang nungguin sama sekali.
Coba nanti aku telepon deh.
Aku tanyain dulu.

Buburnya harus dihabisin.
Lagi mikirin apa?
Ya terus lagi mikirin apa kalau gitu?
sampai gak mau makan lagi
Makan lagi.
Sebenarnya aku mikirin Abimana, Noh.
Aku jadi kepikiran sama dia.
Sejak dia dituduh sebagai penyebab.
Dan Mbak Andin sampai koma.
Sa.
Kita kan pernah hidup lama berdua.
Jadi apa pun yang kamu lakukan.
Aku udah tahu.
Kalau ada yang kamu sembunyikan.
Pasti terpancar dan terlihat jelas.
Dari muka kamu.

di dalam hati ini
Hanya ada satu cinta.
Dan itu cuma ada. Nih.

Aku tadi tanya.
Kamu pasti lagi mikirin Abimana.
Dan benar, pasti kamu lagi mikir Abimana.

Soalnya dari ekspresi kamu.
Alis kiri dan alis.
Kanan tuh nyambung.
Berjanji.
Aku tahu.
Enggak kok.
Aku.
Nggak mikirin itu.
Gak apa-apa.
Kamu gak perlu nutupin.
rasa kamu gak perlu nutupin
Aku juga.

Aku udah hafal dengan semua.
Oke, tapi makan ya.
Seandainya dari dulu Nino bisa bersikap seperti itu ke Elsa.
Mungkin sampai sekarang mereka masih bersama.
Dan gak akan ada.
Lagi.
Orang lain di hati mereka.
Sehingga mereka bisa hidup.
Bahagia sampai sekarang.
Kedatangan kita kemari karena.
Kalau memang diizinkan.
Kita ingin meminta data lengkap.
Sopir truk yang menabrak mobilnya Pak Wimana.
Kami ingin membantu polisi.
Kasus tabrak lari ini, Pak.
Suami dari Bu Andin korban tabrak lari itu.
Ingin kami mengusut tuntas.
Baik, Bapak-bapak, kami sangat berterima kasih.
Atas bantuan Anda berdua.
Sebentar, saya cari berkasnya ya.
Ini kopiannya saja.
Pelajari di rumah.
Baik, Pak, kita terima ya, Pak. Terima kasih banyak.
Untuk pencarian Lucky hari ini.
Kita tunda dulu ya.
Saya mau mempelajari data yang diberikan polisi tadi.
Nanti ada titik temu, Pak.
Yaudah, kita jalan.
Gak apa-apa dia di sini.
Ini aja dulu. Kamu.
Atau Nino jadi kan?
Coba telepon Jessica dulu ya.
Belum diangkat juga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Salam, Pak.
Nino sebetulnya.
Insya Allah pasti akan dibantu.
Tapi nggak diangkat angkat.
Papa sama mama berpikir apakah.
Bisa bantuin jaga.
Elsa untuk satu hari ini aja.
Kalau tidak merepotkan ya.
Soal itu sebenarnya aku udah.
Nyaranin ke mama sih.
Maksudnya biar aku sama mama aja yang jagain Elsa untuk sementara.
Jadi papa sama mama Sarah bisa.
Pulang dan istirahat dulu.
Ya kalau bisa alhamdulillah.
Tolong bilang terima kasih buat mama ya.
Nanti Papa coba telepon juga sama Bu Chandra.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bisa. Insya Allah.